Apa pun yang terjadi, rasa sayang, rasa cinta, perhatian.
Gak akan pernah berkurang, apalagi berubah ke kamu.
Dan kakak yakin.
Kamu bakal nemuin orang yang tepat.
Kamu sayang sama dia, dia sayang sama kamu.
Dan di saat waktu yang tepat juga.
Kakak yang akan kasih restu ke kamu.
Tapi ingat, orangnya harus jelas bibit bebet bobotnya.
Iya Ren, ada apa? Ma.
Mama siap siap ya.
Sebentar lagi aku jemput.
Siap-siap? Siap-siap apa? Mau apa?
Pokoknya surprise buat mama.
Randy mau apa sih?
Oh, Randy pasti bakal bawa Mbak Jen surprisein aku.
Kalau mereka beneran jadian.
Ya udah kalau gitu Mama siap-siap yo.
Eh, hati-hati.
Hati-hati. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, anak papa.
Gimana sekolahnya hari ini? Seru?
Iya. Aduh, aduh, aduh.
Kok kamu jemput ke sini, Al? Kan ada Mama sama Mirna.
Aku lagi butuh Rena, Ma.
Untuk sesuatu yang penting.
Sesuatu yang penting apa itu?
Iya, jadi Andin itu lagi sedih terus, Ma.
Jadi aku butuh Rena untuk bantuin aku cari surprise untuk Andin.
Mau bantuin Bapak?
Yaudah, kalau urusan itu kayaknya kamu sama Rena yang paling tahu.
Nggak usah, nanti mama pulang aja sama Mirna. Kita bantuin Kiki masak di rumah.
aku berangkat dulu ya
Kasih surprise ya buat mamanya ya. Ya udah, bye.
Tasnya Njus bawa ya.
Hai, ke kampus pakai heels gini gak repot ya? Turun tangganya jadi susah kan?
Makin mantep aja nih progres Gary sama Kiki.
Eh, kalau jalan mata tuh dibuka nih, lebar-lebar buka.
Tadi kalau ndak ditangkap Gary, Kiki pasti udah ngejengkang.
Udah bantuin Kiki.
Tadi kalau ndak kamu bantuin pasti Kiki udah jempalik Gegar Otak.
Ih, siapa yang bantuin lo? Ah?
Lo yang jatuh ke gue.
Lagi nih gue pasti inilah nyelamatin diri gue.
Takut penyok di sama lo.
Orang terima kasih itu bukannya dijawab dengan baik, dijawab yang sama.
Malah dijawabnya kayak gitu. Emang manusia nggak ada tata krama. Kebangetan nih orang.
Dih, dia marah lagi. Gue emang agak keterlaluan sih ya.
Jangan gitu-gitu amat lah sama dia, kasian.
Tau tuh si Gary, liat tuh giginya, marah.
Gimana? Keren-keren kan?
Keren-keren kan seserahannya?
Ini kakak lagi merhatiin, kok kamu bisa ya milih kayak begini ya?
Ini kalau Kakak Michi pakai nih pasti benar-benar bagus. Sepatunya apalagi tuh.
Ya tahu dong, keren kan pilihan aku.
Akuin dulu dong.
Kamu udah ngeluangin waktu kamu buat bantuin Kakak Angga sama Kakak Michi buat cari seserahan.
Apaan sih, Kak? Sama-sama.
Oh ya, selama ini kan kita berdua nih nggak pernah ngomong yang benar-benar serius banget.
Dan kakak ngerasa sekarang itu hari yang tepat.
Sebentar lagi kan kakak bakal nikah sama kakak Michi.
Dan hari pernikahan itu semakin hari semakin dekat.
Kakak mau tanya sama kamu jujur nih.
Kamu udah ngerestuin belum antara
Kakak Angga sama kakak Michi ini untuk menikah.
Kak, lebay tau gak?
Kakak tuh semenjak nonton drakor terus jadi lebay.
Ya sekarang kalau misalnya aku nggak ngerestuin, ngapain aku nemenin Kak Michi cari seserahan?
Dari awal tuh aku udah ngerestuin kakak sama Kak Michi.
Udah, tenang aja.
Berarti kamu udah ngerestuin kan, bener ya?
Walaupun nanti kalau kakak sudah menikah dengan kakak Michi.
Apa pun yang terjadi, rasa sayang, rasa cinta, perhatian Papa gak akan pernah berkurang.
Apalagi berubah ke kamu.
Dan kakak yakin.
Kamu bakal nemuin orang yang tepat.
Dan di saat waktu yang tepat juga.
Kakak yang akan kasih restu ke kamu.
Orangnya harus jelas bibit bebet bobotnya.
Tapi ini bener bagus loh kakak lihat tuh tadi loh.
Ya emang.
harus saya tengok
Aku nggak masuk ke dalamnya, aku langsung pulang soalnya Raina pasti udah jalan pulang.
makasih banyak ya
Mama, Papa jaga kesehatan ya.
Jangan sampai sakit.
Hati-hati ya, Din. Pelan-pelan.